Menemukan dirimu. Tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Tak ada rotan.

tak ada rotan akar pun jadi
Mesin tik juga boleh jadi alat perkusi.
Ya, beginilah aksi sekelompok anggota TNI Angkatan Udara yang dengan syahdunya.
Menyanyikan lagu hit grup band Virgoun, Surat Cinta untuk Starla.
Selain dua gitar, aksi mereka makin jadi viral berkat sebuah mesin ketik.
Yang di tangan para abdi negara ini diubah jadi semacam alat musik perkusi.
Meski sudah diunggah sejak setahun lalu, video ini ternyata masih diperbincangkan warganet hingga kini.
Sebagian menyatakan salut pada aksi unik para abdi negara.
Tapi, selain mesin ketik yang jadi alat musik, hingga centong nasi yang dijadikan pengganti mic.
Ada juga warganet yang salah fokus pada ketampanan para penerbang ini.
Mesin ketik sebenarnya juga muncul dalam video klip asli Surat Cinta untuk Starla.
Namun, inovasi mesin ketik ala grup band penerbang ini harus diakui jauh melampaui penyanyi aslinya.
Jika di video klip aslinya, mesin ketik jadi bagian penting dari alur cerita.
Dalam aksi grup band TNI AU ini, mesin tik justru jadi bagian utama dalam aransemen lagu.
Tak cuma di tanah air, kepopuleran lagu yang sempat mencetak rekor tembus 200 juta view di laman YouTube ini ternyata juga menembus mancanegara.
Gitaris Rusia Igor Presnyakov misalnya juga sempat mengcover lagu ini dalam versi gitar akustik.
Versi gitar fingerstyle Surat Cinta untuk Starla juga sukses dibawakan musisi asal Swedia, Matthias Krantz.
Videonya bahkan sudah disaksikan lebih dari 3 juta kali di laman YouTube.